Jasa pengiriman sepeda motor ke kampung halaman dengan menggunakan kereta api.
Mulai dipenuhi pemudik yang hendak mengirim kendaraan.
Meski Lebaran masih cukup lama, banyak yang memilih mengirim sepeda motor lebih awal.
Menjelang Idul Fitri, jasa pengiriman sepeda motor di Jalan Stasiun Pasar Senen.
Mulai dipenuhi warga yang akan mengirimkan kendaraan ke kampung halaman Senin siang.
Sebelum dimasukkan ke gerbong barang, kendaraan tersebut dibungkus agar tidak lecet.
Tangki kendaraan yang akan dikirim juga harus dikosongkan.
Meski belum mendekati Lebaran, diperkirakan jumlah pengiriman akan terus melonjak pada akhir pekan ini.
Sih masuki hari raya ini belum terlalu, lonjakan muatan sih belum terlalu.
Dan kita prediksi memang di minggu ini sampai dengan minggu.
Depan itu puncak-puncaknya. Tujuan Jogja, Solo, Malang, kota-kota besar.
Tarif pengiriman kendaraan tersebut bervariasi sesuai dengan klasifikasi sepeda motor.
Seperti matic, sport, atau motor besar.
Penyedia jasa pengiriman kendaraan mengimbau masyarakat agar sebelumnya menyiapkan surat kendaraan.
Yang akan dikirim ke kampung halaman.
Gali Putra, Jakarta.